Berikutnya, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengaku tidak memiliki konflik dengan Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Sebaliknya, Ganjar justru menaruh rasa hormat terhadap Puan yang berjasa menjadikannya sebagai Gubernur Jawa Tengah sejak 2013.
Usai mengikuti rapat paripurna di gedung DPRD Jawa Tengah pada Jumat siang, Ganjar menegaskan bila dirinya tak memiliki konflik apa pun dengan Puan Maharani.
Terlebih dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri, Ganjar menambahkan apa yang dilakukannya dalam bermedia sosial tak memiliki kandungan unsur politis apa pun. Saya ngikuti apa yang di medsos, sungguh-sungguh saya tidak enak. Sungguh-sungguh saya tidak enak. Saya sangat hormat sama Mbak Puan, sangat-sangat.
Maka saya masih ingat dan belum lupa ketika elektabilitas saya sangat rendah di 2013 lalu, Mbak Puanlah sebenarnya komandan tempurnya. Itu tidak pernah lupa.
Saya tidak punya modal saat itu, itu tidak pernah lupa, maka partai saat itu yang bergerak sehingga saya menang.
Maka inilah cara penghormatan saya kepada Mbak Puan karena sampai dengan hari ini saya tidak pernah berkonflik dengan beliau.
Saya ini orang Jawa, kader partai yang diajari untuk mendem jero mikul dhuwur.